Ayo taruh dulu ya jarinya ya.
Kalau mancing, yang penting sabar ya.
Cepet, cepet, cepet.
Kok bukan ikan lagi sih?
Manusia suka buang sampah sembarangan.
Ikannya jadi plastik.
Jangan buang sampah sembarangan.